Gastroesophageal reflux disease atau GERD adalah istilah yang digunakan.
Untuk menggambarkan kondisi ketika asam lambung naik ke esofagus atau kerongkongan.
Di kalangan awam, GERD sering dianggap sama dengan MAG karena gejalanya yang sama-sama melibatkan organ lambung.
Padahal jika dilihat dari faktor penyebabnya, MAG dan GERD adalah dua penyakit yang berbeda.
Gejala GERD bisa bermacam-macam, mulai dari panas di bagian dada, nyeri saat menelan, mual, hingga adanya gangguan kecemasan.
Oleh sebab itu, pengidap GERD dianjurkan membatasi minum kopi, susu, coklat, minuman beralkohol, dan makanan pedas.
Selain itu, pengidap GERD yang mengalami obesitas disarankan agar mengurangi berat badan dan menghindari tidur setelah makan.
Jika dibandingkan dengan profesi lain, pekerja kantoran ternyata lebih rentan terkena GERD.
Penundaan jam makan karena jadwal kerja yang panjang dan padat.
Yang memicu terjadinya GERD dan kelelahan menjadi beberapa alasan munculnya gejala GERD.
Stres juga dapat menyebabkan GERD. Sebab ketika terjadi stres, salah satu saraf akan memproduksi asam lambung lebih banyak.
GERD mengakibatkan banyak dampak yang bisa muncul seperti menurunkan kekuatan fisik, kualitas tidur, kondisi emosi hingga fungsi sosial.
Selain itu, jika diabaikan, penyakit ini juga dapat memicu terjadinya.

Ya, ada sebuah penyakit yang akhir-akhir ini.
Jumlah penderitanya semakin meningkat, yaitu penyakit asam lambung.
Dan banyak sekali orang yang justru masih dalam usia produktif yang menderita penyakit asam lambung atau GERD.
Nah, Insight with Desi Anwar kali ini kita akan belajar dan melihat lebih dekat lagi apa sih sebenarnya penyakit asam lambung atau GERD ini.
Dan bagaimana kita juga bisa mencegahnya karena penyakit ini ternyata paling sering diderita oleh mereka yang justru bekerja di kantor.
Ya, mungkin ada kaitannya dengan gaya hidup dan juga karena stres ya, dikejar-kejar oleh deadline dan target.
Hari ini saya sudah ditemani oleh dokter spesialis gastroenterologi dari FKUI RSCM, Dr. Ari Fahrial Syam.
Ari, selamat datang di CNN Indonesia.
Ya, terima kasih.
Ini kalau boleh ini sekalian konsultasi, dok.
Karena justru banyak sekali dari.
Teman-teman di sini yang anak-anak muda, usia produktif, suka begadang, mungkin stres, dikejar-kejar target.
Ternyata menderita penyakit asam lambung ya, atau yang disebut sebagai GERD.
Bisa cerita sedikit apa sih penyakit ini dan gejalanya serta kira-kira apa yang terjadi pada tubuh kita ketika penyakit asam lambung itu kita rasakan.
Iya, jadi kalau kita bicara secara umum dulu, ada namanya penyakit penyakit akibat asam lambung, yang kita bilang acid related diseases.
Nah, ini sebenarnya terdiri dari beberapa penyakit.
Jadi ada penyakit yang kita bilang suatu tukak atau ulkus di lambung dan di usus 12 jari yang kita bilang ulcus pepticum.
Kemudian ada yang karena kuman Helicobacter pylori.
ada yang juga kita bilang pasien pasien yang mengalami gangguan lambung
Pasien-pasien yang mengalami gangguan lambung.
Akibat penggunaan obat-obat rematik.
Nah, kemudian tadi mungkin bisa ada gradingnya tadi seperti gastritis gitu ya, luka pada lambung.
Nah, ini yang disebut tadi oleh Mbak Desi mengenai GERD itu adalah salah satu sebenarnya.
jadi gerd itu salah satu dari
GERD ini yang kita bilang sebenarnya GERD ini kepanjangan dari gastro.
Jadi adalah suatu penyakit ya di mana isi lambung itu balik arah ke atas ke
Esofagus atau kekerongkongan.
Yang seharusnya tetap di dalam lambung bisa naik ke atas.
Jadi kan kalau secara normal kan kita makan, oke, turun di.
Kita bilang ini kerongkongan atau esofagus, ya kan, masuk ke dalam lambung.
Secara normal itu ada klep antara kerongkongan dengan lambung, dia akan nutup rapat.
Nah, pada orang yang punya problem GERD ini, si klep ini lemah sehingga yang isi lambung itu yang mestinya nggak balik lagi, dia balik lagi.
Ini sama disebut acid reflux itu?
Jadi yang kita bilang acid reflux itu seperti itu.
Dan ini asam ya.
Ya, jadi kita tahu bahwa asam lambung itu pH-nya ya 1 sampai 2.
Keasaman.
Karena kan memang tubuh kita membutuhkan kondisi asam lambung yang seperti itu untuk mencerna makanan.
Dan juga untuk membunuh kuman-kuman ya, agar proses makanan benar-benar bisa dihancurkan.
Dibuat sedemikian rupa.
Sehingga mudah diserap oleh usus halus yang di bawahnya lagi atau usus 12 jari.
Nah, masalahnya adalah kalau si yang isi lambung ini sudah dalam kondisi pH 1 sampai 2 balik arah.
Ini yang problem.
Karena sejatinya esofagus itu hanya siap untuk pH 4 sampai 6.
Karena kan dia cuma numpang lewat saja.
Makanan itu hanya cuma nempang lewat saja sampai di lambung, baru nanti si asam lambung yang mencerna.
Nah, ini jadi problem.
Karena tadi tuh.
Ketika dia naik itu ya berbagai macam hal yang bisa terjadi.
Bisa rusak di City.
Ya, dan rasanya ini kalau kita naik asamnya naik itu perih gitu ya.
Seperti terbakar gitu.
Jadi mungkin apa persisnya yang terjadi dan kira-kira dampak kalau ini terjadi terus menerus, dok?
Jadi sebenarnya dua simptom.
Jadi two main symptoms dari GERD ini yaitu panas dada seperti terbakar.
Karena memang itu menjadi heartburn, panas.
Karena PH 1 2 berada di posisi yang
Dinding itu hanya kuat untuk pH.
4 sampai 6. Jadi memang betul-betul terbakar ya. Kita bisa tahu lah begitu. Betul.
Seperti kita tangan kita kena cuka kayak apa sih rasanya gitu ya.
Ya, perih dan segala macam.
Dan ketika ini yang kita bilang ada panas dari dan regurgitasi.
Jadi rasa mulut tuh pahit jadinya.
Ya, rasa pahit ya.
Ada sesuatu yang balik arah.
Jadi dua main symptom.
Panas dada seperti terbakar dan regurgitasi.
Ini kita bagi gejala yang muncul.
Itu gejala yang memang pada kerongkongannya sendiri.
Tadi gejala utama tadi.
Nah, kemudian karena pH ini terlalu asam.
Dia terus terang akan menyebabkan kerusakan di bagian bawah dari esofagus itu.
Ya bertahap tentu kita grading tuh.
Seperti tergerus ya.
Nah, karena kan sejatinya dinding itu mengalami kerusakan-kerusakan yang kronis.
Karena ini kan berulang-ulang terus.
Nah, lama-lama dia akan.
Lama-lama bisa.
Iya, jadi ini yang saya bilang ketika pasien tanya,
Berat mana sih dok sakit maag biasa dengan GERD?
Saya bilang berat GERD. Kenapa?
Jadi kalau sakit maag sama GERD, mungkin kalau sebelum itu berat mana?
Tapi maag itu beda kan dengan GERD.
Tadi kalau maag itu dia problemnya hanya di lambung.
Di lambung, jadi kayak peptic ulcer.
Peptic ulcer tadi yang saya bilang.
Ulcus pepticum atau karena obat-obat rematik dia meluka.
Nah, kalau dia reflux, dia balik arah tadi itu.
Menyebabkan kerusakan di dinding bawah.
Bagian bawah dari esofagus itu.
Nah, itu dia. Itu.
Nah, ini jadi berarti secara fisiologis ada sesuatu yang salah ya dalam ini di katupnya ini.
Itu biasanya kenapa? Apakah ini merupakan penyakit bawaan atau sesuatu yang bisa karena.
Karena suatu hal ya.
Suatu hal atau proses penuaan atau dan lain sebagainya, kenapa bisa katup itu jadi longgar ya?
Dan bentuk katupnya itu seperti apa ya?
Jadi kayak buka tutup aja gini.
Dia buka tutup. Jadi kan secara normal ini.
Kan tapi satu arah kan biasanya.
Satu arah.
Tutup dia kan rapat.
Tapi kalau dia ini tadi.
Klep ini lemah, dia akan teguhnya akan naik balik arah.
Makanya tadi kita bicara soal faktor resiko tadi ya.
Kalau normal ini sebenarnya nggak ada masalah.
Normalnya kerja akan tutup.
Nah, cuman tadi.
Ketika tadi ini kita bicara soal masalah.
Gaya hidup ini penyakit gaya hidup ini.
Jadi kita bilang ini lifestyle.
Bukan karena memang dari ya bawaannya begitu, katupnya dari kecil atau dari.
Mungkin pada beberapa.
ini memang longgar begitu
Gitu. Jadi salah inilah, salah apa tuh.
Kerjanya gitu ya.
Pada beberapa keadaan memang itu bisa seperti itu.
Tapi umumnya itu karena memang gaya hidup.
Nah, saya sebutkan apa sih kira-kira yang bikin klub ini lemah?
Pasien dengan obesitas kegemukan.
Jadi kalau gemukan dia.
Akan.
Prama ini akan dorong ini.
Naik ke atas. Ini.
Ya, mendorong kan lambung ini akhirnya jadi lama-lama lemah.
Jadi memang selalu kalau orang GERD itu yang nggak boleh.
Cheese, coklat ya, coklat, keju nggak boleh.
Karena acid ya.
Coklat keju itu memperlemah ini klep tadi.
Nah, pada pasien-pasien
Favorit saya.
Mesti hati-hati ini kalau bicara soal itu tadi.
Nah, di satu sisi ada hal-hal yang meningkatkan produksi asam lambung.
Seperti misalnya kopi.
Ini kan lagi ngetren-ngetrennya di mana.
Biasa bangun tidur minum kopi.
Ini saya bilang ini penyakit gaya hidup.
Karena kedai kopi.
Gaya hidup tadi kan dulu kan.
enggak kafein itu yang memperlemah itu katup
Kafein itu menyebabkan produksi asam lambung meningkat.
Jadi dia dua hal.
Dindingnya yang di klep bawahnya itu lemah.
Satu, produksi asam lambungnya meningkat.
Jadi kalau ini sudah juga makan nggak dijaga.
Tadi coklat, keju, lemak.
Ini nanti akan menjadi.
Dua hal ya.
Sendawa sengaja digede-gedein sendawanya.
Sebenarnya kan dia memaksa udara yang ada di lambung itu dikeluarkan.
Yang wajar nggak apa-apa.
Tapi kan dipaksain kan untuk dikeluarkan gitu.
Itu yang jadi masalah.
Makanan lain yang memicu asam lambung itu jumlahnya itu meningkat apa apa saja?
Kalau keju sama coklat kan.
Coklat keju memperlemah.
Karena sebenarnya relax gitu.
Sementara kafein tadi meningkatkan.
Karena sangat asam ya.
Jadi kafein itu dia kafein menyebabkan produksi asam lambung kita menjadi meningkat.
Kalau secara normal mungkin produksi asam lambung cukuplah untuk mencerna makanan.
Tapi kalau kita mengkonsumsi makanan-makanan atau minuman yang mengandung kafein, itu menjadi lebih banyak lagi.
Tapi seberapa banyak lebih banyak?
Misalnya kalau hanya satu dua cangkir gitu kan beda dengan mungkin 4, 5, 6 gitu.
Jadi amannya itu kan ada.
Saya juga peminum kopi.
Ya, yang sebenarnya kalau yang ideal itu 3 cangkir cukup.
Kira-kira 150 sampai 200 miligram sih fine lah.
Konsumsi kafein sehari ya.
Ini pasti banyak yang protes.
Wah, masa saya nggak boleh minum.
Nah, yang penting lagi apakah misalnya kalau minum kafein itu harus kalau perutnya.
Memang mestinya.
Sudah makan gitu, jadi penuh diisi gitu.
Nggak boleh perut kosong gitu ya.
Kita itu resiko itu nggak satu faktor.
Tadi obesitas, gaya hidup yang kurang bergerak, nah, stres juga.
Nah, ini kan selalu pertanyaan.
Ini berhubungan dengan stres, berhubungan sekali.
Orang-orang stres ini itu asam lambung jadi meningkat juga.
Biasanya kalau saya stres kan jadi sakit perut ya.
ada kaitannya kan
Kita misalnya, oke lah ini karena waduh sibuk sana ini akhirnya perih kan.
Sebenarnya kan asam lambung kita meningkat.
Makanya ini biasanya orang kantoran ya yang punya deadline.
orang kantoran betul
Terus begadang, terus makannya nggak benar ya bisa juga junk food itu bisa mempengaruhi.
Jadi yang tadi saya bilang makanan-makanan yang mengandung coklat, keju, makan makanan berlemak ya.
Dan satu hal lagi juga Makanan enak.
Nah, betul ya.
Den Haag.
Dan satu lagi pasien-pasien dengan kencing manis. Ya.
Diabetes itu biasanya memang kita bilang ada gastroparesis.
Jadi kelemahan di dalam lambungnya itu, otot lambungnya.
Nah, ini akan membuat si lambung itu lebih banyak diem gitu loh, kurang bergerak.
Nah, ini akan menyebabkan isi lambung tetap ada di situ dan ini mudah untuk ini.
Untuk regurgitasi lagi. Jadi.
Balik regurgitasi lagi.
Nah, kalau dari makanan-makanan ini karena ini kan gaya hidup rata-rata kan makanan.
Apalagi kalau lagi stres makannya nggak jelas.
Pedas sebenarnya secara langsung memang bisa merusak ya kan capsaicinnya itu.
Tapi memang juga pada beberapa keadaan ini juga bisa menginjus timbulnya reflux tadi.
Jadi biasanya memang tadi ya udah makan yang berlemak-lemak, pedes-pedes, minumnya kopi gitu ya.
Nah, satu lagi mungkin soal pertanyaan, rokok juga.
Iya, rokok itu kan ngisep udara.
Jadi orang selalu bilang, kok apa hubungannya rokok?
Kan rokok kan ngisep, rokok memang betul masuk ke paru-paru, tapi ada masuk ke lambung juga.
Dan si komponen racun itu juga bisa melemahkan si yang kita bilang klepnya itu tadi.
ah muscle gitu ya betul
Jadi sphincter bawah dari esofagus itu.
Itu dipengaruhi oleh tadi racun-racun dari rokok satu.
Kemudian juga rokok sini kan kita ngisep kan udara juga.
Nah, itu juga bikin kapasitas lambung jadi meningkat juga.
Sehingga dia mudah.
Nah, kemudian kan kebiasaan anak-anak sekarang kan misalnya sambil meleha-leha duduk-duduk, ya kan ngemil-nyemil.
Nah, itu kan benar.
Nah, itu kan ketika dia mengkonsumsi makanan-makanan, ya kan akhirnya kan dia kan lambung ini kan seperti gaya gravitasi, kan dia turun.
Kalau dia tidur flat seperti itu santai, itu kan akan mempermudah juga jadi reflux.
Nah, itu dia tadi.
Jadi gaya hidup memang ini kita bilang penyakit gaya hidup tadi.
Terus nggak banyak bergerak ya.
Nah, kurang bergerak juga misalnya seperti gitu.
Jadi tapi seberapa ini kan kita kan sebenarnya tubuh manusia kan cukup pintar lah ya istilahnya.
Jadi seberapa gampangnya bagi asam lambung itu untuk keluar lewat katupnya dan naik ke atas, dok?
Ya sebenarnya tidak mudah juga.
Makanya kalau secara teori nggak akan terjadi itu.
Maksudnya kalau kita normal tidak akan terjadi.
Ini kan seperti inilah ada keran yang bocor itu kan harusnya itu kan nggak normal.
Jadi makanya kita beberapa riset yang kita lakukan itu biasanya memang semakin usia kan mungkin ya makan kapasitas juga menurun, itu juga meningkat untuk GERD.
Kemudian tadi misalnya tadi oke rokok misalnya kan gitu ya, obesitas, kegemukan.
Tapi kalau minum-minum lain seperti yang bersoda, ini kan sekarang kan tren banyak sekali.
Sama juga.
Minum carbonated itu yang bikin kita bersendawa, nah itu ada pengaruhnya juga.
Ini kadang-kadang ada kita bilang apa namanya, orang merasa nyaman misalnya memuntahkan gitu ya.
Oh, gue kalau habis muntah tuh enak banget.
Sebenarnya nggak boleh.
Karena kalau dia muntah itu kan dia memaksakan isi lambung itu kan balik arah. Reflux.
Sama tadi itu sendawa sengaja digede-gedein sendawa.
Sebenarnya kan dia memaksa udara yang ada di lambung itu dikeluarkan.
Jadi sendawa itu sebenarnya nggak sehat ya?
Artinya yang wajar.
Orang makan terus enaknya kan bersendawa gitu karena.
Yang wajar nggak apa-apa, tapi kan dipaksain kan untuk dikeluarkan gitu.
Itu yang jadi masalah.
Jadi memaksa dia untuk sendawa gitu.
Sebenarnya ada lagi ya hal-hal yang lain misalnya.
Saya juga kalau apa namanya, kita kan ada gaya-gaya bernapas gitu ya, ngangkat-ngangkat beban.
Ya begitu, itu sebenarnya mendorong juga.
Walaupun kita bilang tidak secara bukan faktor resiko, tapi itu juga bisa mempengaruhi ke situ juga.
Bahwa dia akan memaksa diafragma naik ke atas dan mendorong si sesuatu yang di lambung ini naik ke atas.
Oke, jadi justru memperlemah juga kan di situ.
Makanya tadi obesitas, kegemukan itu salah satu.
Tapi olahraga secara keseluruhan.
Olahraga overall sih silakan aja.
Cuma tadi memang mesti jaga juga kalau memang dia sudah ada masalah di situ, usahakan jangan sampai udara-udara apa olahraga-olahraga memaksa dia mengedan sampai gitu.
Itu kan dia naik ke atas itu.
Sebenarnya itu mesti hati-hati juga.
Iya, nah ini kalau kita lihat kan ini benar-benar gaya hidup orang Indonesia.
Suka ngerokok, suka minum kopi, dan mungkin juga ini malas bergerak.
Dan gejala obesitas juga semakin lama semakin meningkat.
Ini profil dari penderita penyakit GERD ini.
Seberapa, apakah ada peningkatan dari tahun ke tahun yang sangat signifikan dan juga kira-kira penyebab utamanya itu profil.
Demografi dari penderitanya itu seperti apa di Indonesia?
Ya, jadi kita pernah melakukan mungkin kira-kira 15 tahun yang lalu gitu ya.
Kita melakukan survei di lima wilayah kota, diambil di puskesmas-puskesmas gitu.
Angka kita waktu itu yang memang dengan dua gejala utama yaitu asam panas darah seperti itu dan regurgitasi atau tadi ya.
Sesuatu yang reflux balik ke arah itu.
Dari populasi yang kita ini.
Kita mungkin sekitar 1.500-an sampel waktu itu.
Kemudian kita lakukan lagi ulang ya 1-2 tahun lagi tim kami di FKUI RSCM.
9,4%.
Oh, hampir tiga kali.
Apa konklusinya kira-kira?
Kan kita lihat gini deh.
Kalau yang umum aja deh.
Sekarang kan kedai kopi ada di mana-mana.
Kan gitu salah satunya.
Sekarang kalau dulu kan kopi.
Bagian dari gaya hidup.
Udah bagian dari gaya hidup.
Kayaknya di mana-mana pasti ada.
Dan semakin muda juga orang-orang yang.
Kalau dulu kan zaman saya kecil hanya bapak-bapak tua yang minum kopi itu.
Kalau sekarang kan anak-anak muda juga.
Tanda petik.
Ya kan gitu.
Kemudian kan juga makan ya.
Nah, ini juga nih satu hal lagi nih.
Makan yang terlalu terburu-buru juga.
Makanya kan selalu.
Anjuran yang sehat.
Itu adalah kunyah tuh.
Atau kita mesti banyak ngunyah.
Kalau yang ini kan sekitar 30-an lah.
Kalau kita mau bilang, ya Wah, kalau begitu bisa.
Ini lunch time-nya bisa jadi tiga.
Memang itu dia yang jadi masalah.
Kita mesti atur sebenarnya.
Dibandingkan kalau kita langsung itu kalau.
Itu kan nggak sempat lambung ini menyesuaikan.
Masuk lagi, masuk lagi.
Juga nggak siap juga.
Kan tadi saya bilang tadi.
Klep ini kan tetap.
Buka tutup, buka tutup.
Kalau ini berat.
Otomatis kan secara apa namanya normal aja.
Kita udah bisa lihat.
Ini pasti bisa terjadi sesuatu.
Kalau dipaksa begitu kan.
Jadi makan terburu-buru.
Makan terburu-buru fast food tadi. Ya.
Nggak konsen lagi makan.
Mungkin melakukan hal yang lain kan.
Satu lagi itu.
Sekarang kalau kita lihat fast food tadi.
Kemudian juga stick lah di.
Itu termasuk juga makan daging lemak tinggi itu.
Kita kan dulu rasanya.
Nggak banyak orang makan seperti itu kan.
Ya kan sekarang kayaknya.
Steak termasuk makanan favorit.
Dan itu menciptakan asam lambung juga.
Betul lagi ya.
Satu dari tiga orang Indonesia ini merokok.
Masih angkanya masih seperti
Dan itu penyebab banyak penyakit yang lain juga.
selain asam lambung
Pada beberapa kelompok tertentu.
Dalam tanda petik.
Minum alkohol itu kayak tren juga.
Misalnya dia untuk.
Oke lah, dia bilang untuk friendship gitu ya.
Tapi kan itu juga.
itu pengaruhnya ya
Satu hal juga mempengaruhi juga gitu loh.
Jadi itu makanya sekarang sudah mulai dua kali lipat ya.
Nah, satu hal lagi saya lihat.
Yang juga sering terjadi pada pasien-pasien saya.
Mereka itu punya kebiasaan untuk.
Di segala macam tuh.
Sampai tengah malam.
Ya kan kadang-kadang dia ini.
Nah, ini tadi tuh.
Yang ini kita sudah.
Irama sirkadian dalam tubuh kita ini.
Jam 1, jam 2 itu memang naik.
Lagi naik-naiknya asam lambung dalam tubuh.
Jadi kalau kita dalam keadaan.
Jadi secara biologis.
Jam-jam segitu itu.
Itu memang lagi naik dia.
Ya, itu secara biologi.
Yang harusnya kita tidur kan pada jam itu.
Kalau tidur tuh istilahnya.
Kondisi asam lambung naik ini.
Tidak berpengaruh banyak kepada tubuh kita gitu.
Tapi kalau kita alert.
Memperburuk lagi keadaan.
Udah asam lambung kita tinggi.
Di dalam posisi itu.
Bangun gitu loh, bangun.
kamu terus nyemil jangan jangan
Nah, tambah lagi nyemil misalnya kan dia nonton kan sambil nyemil, belum lagi dia ngobrol-ngobrol sama teman-temannya segala macam.
Ngobrol ini kan bisa, kalau ngobrolnya happy-happy mungkin bisa, tapi kan ada sewaktu-waktu mungkin sampai discuss kan, sampai ngotot juga mungkin.
Pas dia lagi agak emosi naik sedikit, asam lambung naik lagi gitu. Nah, kondisi-kondisi ini juga yang saya bilang ngetrennya di anak muda itu karena gaya hidup yang seperti ini.
Terus terang saja yang pasien-pasien GERD ini cemasnya itu cukup tinggi.
Yang guard guard saja mendengarnya jadi cemas.
Iya, itu emang makanya itu saya.
karena gaya hidupnya mirip mirip
Makanya untuk masalah kematian saya mesti declare bahwa GERD tidak menyebabkan kematian secara langsung.
Bagi kalangan awam, GERD sering kali disamakan dengan MAH karena kemiripan gejalanya.
Jika maag merupakan peradangan pada dinding asam lambung, GERD merupakan kondisi di mana asam lambung penderita maag naik hingga kerongkongan.
Penyakit asam lambung ini pun tidak memandang usia.
Mulai dari anak.
kemudian dari anak anak
Dewasa, hingga lanjut usia dapat terkena GERD.
Kambuhnya GERD dapat menyebabkan mual.
Rasa pahit di mulut, hingga sensasi perih dan panas di bawah tulang dada.
Kira-kira apa ya penyebabnya?
Telat makan sih, sama mungkin makan makanan yang terlalu pedas atau terlalu asam, terlalu banyak gitu, kayak berlebihan.
Kayaknya konsumsi kafein terlalu banyak.
Terus pola hidup yang nggak sehat.
Makannya telat gitu sih biasanya.
Kayaknya paling contributes tuh ini ya, lifestyle ya.
Entah kurang makan yang nggak teratur.
Menurut Winona Gabriela, selain pola hidup tidak teratur, ternyata stres juga bisa mengakibatkan kambuhnya GERD.
Sejak kuliah, wanita berusia 29 tahun ini kerap mengalami gangguan lambung.
Ketika ia harus diopnam pada awal tahun.
Barulah ia tahu bahwa gangguan lambung tersebut sudah menjadi lebih parah.
Minuman yang memiliki keasaman tinggi, dan stres.
Menjadi hal utama yang memicu kambuhnya GERD pada Winona.
Sejak diopnam, ia menghindari mengkonsumsi makanan dan minuman yang tidak baik bagi lambungnya. Nggak ada sih harusnya ya.
Ia mengaku bahwa masih belum bisa lepas dari kopi.
Maka dari itu, kini ia hanya mengkonsumsi kopi satu kali sehari setelah perut terisi.
Sebelum jam makan siang, ia juga mengisi perutnya dengan cemilan yang sudah ia siapkan.
Demi menjamin makanan yang ia konsumsi.
Kini ia lebih sering membawa bekal dengan lauk pauk yang sehat.
Kalau kambuh sih sebenarnya ya, kayak jadi terhambat gitu loh kita.
Apa namanya, buat kerja karena beneran kayak penyakitnya kayaknya ringan gitu ya.
Kayak cuma sakit perut doang, tapi itu ganggu banget sih karena perih, sakit perutnya di ulu hati itu.
Dan tenggorokan juga jadi pahit gitu kan. Jadi kayak ganggu sih kehidupan sehari-hari gitu.
Ganggu aktivitas sehari-hari.
Kini obat asam lambung selalu tersedia di dalam tas.
Menurutnya ini menjadi pertolongan pertama ketika GERD-nya kambuh.
GERD terdengar seperti penyakit yang sepele.
Namun jika tidak ditangani dengan tepat, penyakit ini dapat mengakibatkan komplikasi dan masalah kesehatan yang lebih serius.
Seperti sesak nafas, muntah muntah, hingga pendarahan.
Makan tepat waktu.
Menjaga makanan dan minuman yang dikonsumsi.
Tidur yang cukup, hingga menjaga pikiran.
Bisa menjadi langkah yang diambil untuk menghindari terkena GERD.
Laurencia Gata, Fajar Ahmad, Jakarta.
Kapan penyakit ini menjadi sesuatu yang memang harus kita berobat ke dokter dan lain sebagainya kan?
Kalau ya istilahnya kalau sakit perut ini kan sering lah, ini sesuatu yang kita anggap normal.
Apalagi dengan kesibukan sehari-hari, stres dan lain sebagainya.
Tapi di mana ini menjadi suatu penyakit yang memang harus di.

Seseorang sudah mengalami yang namanya GERD, heartburn sekali.
Atau misalnya dia mengalami regurgitasi, itu sebenarnya udah waktu di mana dia harus berobat.
Kenapa? Karena itu pasti sudah perjalanan yang panjang, bukan baru satu dua kali.
Lain kalau gini, kan kadang-kadang oke nih pesta ya kan, misalnya dia makan yang berlemak.
Atau mungkin let's say misalnya habis makan gulai kambing gitu ya, pedes, udah gitu minumnya minum kopi.
Karena kekenyangan langsung tidur, itu bisa tercetus itu reflux.
Artinya itu akut, akut, akut ya, akut.
Tapi kalau ini sudah berlangsung kronis.
Dia harus berobat.
Itu terus menerus. Kalau
Kalau kronis, ini kalau sudah masuk daftar kronis itu berapa kali kita bicara mengenai setiap hari?
Atau berapa kali dalam seminggu itu kronis itu apa?
Jadi masyarakat juga bisa buka, itu namanya GERD questionnaire.
Itu ada di.
GERD questionnaire ya, saya apa namanya itu GERD questionnaire ini bagaimana kita menilai kita kena GERD apa enggak gitu.
Jadi hitungannya memang satu minggu.
Dalam satu minggu.
Dalam satu minggu.
Jadi kita seumpamanya di dalam satu minggu ini kita berapa hari sih kena panas dada seperti terbakar gitu misalnya.
Oke, kalau kita setiap hari, nah itu poin kita besar.
Misalnya sekali seminggu relatif lebih aman.
Kemudian berapa kali kita, tapi itu juga bisa dapat poin juga nanti.
Kemudian kita lihat lagi apa namanya tadi ya, regurgitasi tadi, mulut pahit itu.
Kapan dia? Seminggu nggak ada sama sekali mungkin aman.
Tapi sekali sebulan masih jauh.
sekali sebulan satu
Kalau pas saya ngantor, kalau weekend enggak.
Bisa juga seperti
Jadi stres mungkin.
Nah, kemudian ada dua hal yang kita bilang menyingkirkan.
Artinya kalau udah benar-benar GERD itu memang tidak ada komponen lain.
Dia tidak mual, dia tidak nyeri ulu hati.
Karena memang itu yang dominannya.
Jadi kalau dia bilang saya tidak mual, tidak nyeri, tapi panas dada itu menjadi lebih tinggi.
Kemudian ada dua hal yang kita bilang bahwa GERD ini menyebabkan kualitas hidupnya itu jadi menurun orang.
Misalnya dalam satu minggu saya memang mengkonsumsi antasida karena obat warung banyak.
Ya seminggu sekali.
Nah, itu udah poin tuh.
Atau lagi enak-enak tidur terbangun karena nggak ada rasa nggak nyaman.
Jadi kalau udah ada tanda-tanda itu nih udah hati-hati nih.
Berarti ini boleh dibilang kayaknya kemungkinan Anda GERD.
Tadi cuman oke lah ke mana lagi apa kebetulan diajak jalan mungkin dibayarin juga gratis gitu ya.
Makan sate kambing segala macam, macam-macam namanya gratis kan.
Udah gitu dia minum kopi misalnya, timbul GERD sekali itu aja.
Bulan depan selama sebulan setelah itu aman.
udah gak ada masalah
Hanya saat itu aja.
Jadi memang ini sangat sangat berkaitan dengan gaya hidup ya.
Tapi biasanya orang orang berkonsultasi ke dokter itu sudah tahap berapa?
Sudah sampai kapan itu?
Dan ketika mendiagnosanya itu apa yang di bagaimana cara mengeceknya apakah ini GERD atau tidak?
Jadi terus terang saja ini saya juga memang ya termasuk dari awal kita memang mengedukasi masyarakat.
Kita punya apa namanya Yayasan Gastroenterologi Indonesia.
Kita bergerak juga untuk masalah ini gitu ya.
Kemudian ya sebagai staf pengajar kita juga mengedukasi.
Jadi sebenarnya masyarakat ini sih sebenarnya secara umum udah tahu nih bahwa penyakit ini GERD gitu loh.
Jadi sudah luas segala macam.
Tinggal tadi ya ketika memang dia nyocok-nyocokin aja ya dalam tanda petik memang punya gejala itu, sebaiknya dia memang mesti berobat ke dokter gitu loh.
Karena itu tadi informasi itu sudah sampai kepada masyarakat ya, bahwa memang ini ada satu penyakit yang tadi gejalanya seperti itu yang ada di tengah masyarakat kita.
Jadi poinnya itu sebenarnya.
Kalau udah artinya dia pas, oh ini seperti ini, udah segera aja berobat ke dokter.
Atau biasanya merasakan.
Tapi karena sudah sering.
Sering dengar temannya juga ini dan sudah tahu ya kira-kira obat apa yang perlu di. Itu.
Dia tadi. Jadi.
Jadi umumnya memang pasien-pasien itu datang, dia sudah tahu itu dia gejala itu.
Jadi jarang misalnya saya mesti tanya, apa Pak rasanya?
Dia langsung bilang, oh ini panas saya berada, ini kayaknya GERD saya gitu. Kayak saya
Saya rasa ini dengan artinya gadget di mana-mana, saya nggak tahu kalau di daerah ya, tapi kan saya praktek di kota besar ya.
Artinya umumnya mereka datang tuh udah tahu bahwa dia GERD. Gitu.
Ya, tapi kan ini bukan mereka datang, wah dada saya nyeri, ini jangan-jangan serangan jantung.
Betul, ini kita bicara lagi.
Tapi ini secara umum tadi pertama ini umumnya mereka seperti itu.
Tapi benar yang tadi Mbak Desi bilang, bahwa gejala itu bukan menjadi, artinya bukan yang hanya dimiliki oleh GERD.
Nah, misalnya bahwa betul tadi panas dada terbakar atau nyeri dada sebelah itu, hati-hati, itu juga bisa dari jantung.
Cuman masalahnya suka terbalik.
Jadi artinya pasien-pasien yang GERD ini rasa cemasnya berlebih-lebihan sehingga bisa tiap minggu dia tuh ke IGD karena takutnya jantung apa bukan gitu loh.
Terbalik gitu loh.
Tapi tetap kita sebagai seorang dokter misalnya ketika pasien itu datang dengan keluhan itu kita mesti menyingkirkan.
Jadi apa biasanya dokter Ari apa yang dilakukan kalau mereka datang, wah ini dada saya nyeri, siapa mungkin. Ya, tentu kan tadi

Ya, jadi kan tentu saya akan lihat apa aja obat yang sudah diberikan.
Misalnya kan, oh ini dia masih, saya bilang, oh ini obatnya sih masih.
Masih apa namanya, simple lah.
Jadi artinya ini saya mesti kasih obat yang lebih bagus lagi, itu misalnya seperti itu.
Kemudian tadi ada yang kita bilang tanda alarm.
Misalnya, oke, dia itu berat badan sudah mulai turun misalnya.
Ya kan? Kemudian dalam tanda petik ada beberapa pasien saya itu sampai buang air besarnya hitam, berarti udah ada.
oh ya sudah ada pendarahan
ada yang seperti itu
Jadi GERD itu sebenarnya bisa fatal kalau.
Tadi saya bilang, kalau itu tadi bahagian bawah dari esofagus itu terpapar terus dengan asam lambung.
Ada grading sampai 4 tadi yang.
A, B, C, D. Dan bisa kena kanker juga.
In the future kalau ini tidak di-manage dengan baik bisa ke situ gitu loh.
Nah, pada grade C itu udah bisa ada bleeding.
Bisa ada mulai ada bleeding, perdarahan, beraknya hitam, bisa seperti itu.
tapi memang bisa diinjut lagi
Persen dari kasus yang GERD yang
Nah, kita dalam tanda petik masih beruntung lah.
Dalam tanda petik umum kasus kita itu saya bisa bandingkan bahwa ini kita bagi dua ya.
Ini ada GERD yang memang kalau kita endoskopi itu ada luka.
Ada GERD yang kalau kita endoskopi itu.
Angka kita kalau yang GERD yang ada luka itu masih sekitar 40%, yang NERD itu 60%.
Nah, ketika yang 40% ini pun kalau kita grading lagi, terus terang kita masih A dan B kita tuh masih sekitar 60 persenan.
Jadi kita jarang sekali yang D itu ya mungkin kurang dari 1% ya.
Maksudnya yang ini bisa memicu.
Beratnya itu tadi, itu masih jauh, kurang dari 1%, jauh Kasus. kurang dari 1%.
Kita dibandingkan misalnya kita ambil.
Saat ini prevalensi di Amerika itu ya, terutama di Amerika Utara ya, itu angkanya sekitar 30-40 persenan.
Oh, tinggi ya.
Tinggi, karena kan.
Ya, mungkin karena gaya hidup mereka.
Hidup mereka, cara cara makannya mereka, ya kan, macam-macamnya ya, belum lagi alkohol segala macam itu tinggi mereka.
Sehingga angka kasus Barrett esophagus yang precancer atau cancer lebih tinggi di mereka.
Dan mereka tadi grade-nya tuh C dan D-nya lebih banyak di situ karena tadi angkanya segitu.
Kita masih, tadi saya bilang, kita masih kelompok negara, ini kan ada kelompok-kelompoknya juga nih.
Kita masih kelompok negara yang GERD-nya kurang dari 10%.
Tapi angka kita udah tipis tuh.
Mungkin beberapa tahun ke depan angka kita udah di atas 10% gitu loh.
Ya, apalagi kalau gaya hidup seperti yang di inilah Eropa atau di Barat juga diikuti.
Dari sering makan junk food dan juga minum inilah kafein itu bisa lebih ke sana.
Misalnya kalau terus terusan itu bisa berapa tahun sehingga kalau tidak ditangani itu bisa jadi fatal.
Ya, jadi memang hitungannya sih hitungan belasan tahun, 20 tahun, 30 tahun kalau dia memang tidak di-manage dengan baik.
Tapi kan sekali lagi kita bicara soal faktor resiko tadi.
Dia udah tahu kena GERD, masih ngopinya masih banyak misalnya.
Karena dia tak mungkin ah udah pas lagi kambuh dan nahan sedikit ini lagi terus.
Kemudian dia tadi oke.
Makannya juga nggak dijaga.
Kemudian dia udah tahu begitu, berat badan juga nggak dikontrol.
Ya kan gitu.
Jadi artinya kondisi-kondisi ini yang lebih cepat, lebih buruknya tadi itu.
Tapi secara keseluruhan ini tidak akan memicu.
Soalnya kan misalnya pas ketika COVID.
Terus kita dengar, wah ini dia kena apa karena GERD.
Ya, dia kena COVID ya kena karena GERD-nya terus meninggal.
Atau mungkin ada, oh, pagi-pagi dia minum kopi dan tiba-tiba akhirnya masuk rumah sakit meninggal.
Jadi bisa itu GERD itu menimbulkan kematian yang tiba-tiba gitu, mendadak.
Seolah olah mirip seperti serangan jantung lah atau.
Ya, jadi ini yang saya sampaikan bahwa terus terang saja yang pasien-pasien GERD ini cemasnya itu cukup tinggi.
Yang guard guard saja mendengarnya jadi cemas.
Ya, itu emang makanya itu saya.
karena gaya hidupnya mirip mirip
Makanya untuk masalah kematian saya mesti declare bahwa GERD tidak menyebabkan kematian secara langsung.
Itu yang mesti disebutkan.
Karena sering tadi benar ya.
Wah, ini causation atau correlation gitu ya, penyebab atau
Ya, karena tadi angka kita kan makin banyak.
Jadi otomatis bisa saja mungkin dia di dalam historinya pernah ada GERD, kemudian kena serangan jantung, gitu kan gitu.
Atau pada misalnya last minute dia memang.
Mengalami kematian itu memang dia pegang dadanya.
Seolah-olah kayak GERD kan panas dada.
Padahal ini serangan jantung misalnya seperti itu.
Atau nah tadi ini kita masih ini lagi ya, bahwa si asam lambung itu tadi kan naik ya.
Dia bisa ke mana-mana juga tadi.
Itu bisa batuk-batuk.
Jadi yang saya bilang tadi.
Misalnya ada orang sesak napas gitu ya.
Padahal itu sebenarnya mungkin juga karena serangan jantung.
Ya, atau mungkin juga ada radang paru-paru.
Radang paru-paru misalnya.
Akhirnya dia meninggal karena itu.
Nah, tadi udah disinggung-singgung tentang COVID.
Jadi memang kita punya risetnya.
Jadi riset tersebut memang menunjukkan bahwa ada dua hal.
Pada kondisi pasien COVID.
Itu yang tadinya kena GERD.
Yang memang udah punya GERD.
Itu GERD-nya bisa tambah parah.
Yang belum pernah kena GERD.
Itu memang ada.
Itu lebih ke korelasi kan?
Bukan karena dia punya GERD sehingga menyebabkan kematiannya.
Ya, jadi gini.
Karena si virus tersebut itu juga bisa menyebabkan peradangan pada diafragma.
Jadi diafragma penerbangan sehingga klep ini menjadi lemah.
Jadi ada di klepnya tersebut gitu ya.
Nah, kondisi inilah makanya yang disebutkan bahwa pasien-pasien COVID yang memang ada GERD sebelumnya, GERD-nya menjadi kambuh.
Kemudian pasien-pasien yang memang belum ada GERD sebelumnya gara-gara COVID akhirnya kena GERD.
Itu memang demikian.
Itu memang jadi memang ada ya.
untuk kesan kita juga
Jadi kecemasan ini ada dasarnya.
Ditambah lagi misalnya memang pada saat COVID itu kan, ya ini kalau pas lagi kita ingat dulu ya di masa-masa orang kena COVID itu kan macam-macam dikonsumsi.
Kata orang minum ini minum vitamin C.
Akhirnya memang tambah lagi ini beresiko untuk GERD.
Tambah lagi mengkonsumsi obat-obat.
Yang memperburuk GERD-nya sendiri gitu loh.
Akhirnya belum lagi orang COVID kan udah pasti stres lah.
udah pasti ya
Tambah lagi.
Jadi ini kumulatif semua.
Jadi bisa banyak untuk membuat GERD itu menyebabkan kematian.
Tapi secara umumnya tidak menyebabkan kematian.
Tadi saya mesti sampaikan bahwa GERD tidak menyebabkan kematian secara langsung.
Ini yang juga mesti saya sampaikan bahwa GERD ini bisa disembuhkan.
Karena banyak informasi, oh ini penyakit udah deh nasib aja lo kena GERD.
Obat ini penyakit yang bisa disembuhkan.
Mungkin sekarang ini tips ya.
Pertama untuk ini kan lambung kan seharusnya bisa kita perkuat ya.
Atau clapnya itu supaya.
Ini klaimnya sebenarnya bisa nggak diganti?
kalau yang lemah itu kita ombak
Yang lemah itu kita operasi saja supaya lebih iketannya.
Itu ada prosedur-prosedur untuk menangani secara invasif gitu.
Jadi beberapa kasus ya yang kita memang.
Pertama nih yang saya bilang tadi, obesitas, kegemukan.
Ya, kegemukan tuh let's say misalnya kita kan selalu bilang yang jadi patokannya tuh indeks massa tubuh.
Indeks massa tubuh.
bodimas indeks tuh biasanya kalau udah satu ratus tiga puluh lima
Di atas 30 udah kan udah normal.
Biasanya kalau di atas 35 itu memang.
Tends to GERD-nya itu besar gitu ya.
Nah, jadi ada pasien-pasien yang memang GERD-nya itu susah dikendalikan.
Karena obesitasnya nggak bisa dikendalikan.
Maka kita melakukan, artinya kita kirim ke surgeon untuk si lambungnya dikecilin, gitu ya.
Dengan lambungnya dikecilin, otomatis kan apa namanya, makannya jadi berkurang.
Apa ini bariatrik gitu?
Iya, bariatric surgery, betul.
Kita bilang bariatric surgery.
Nah, dengan dia makannya berkurang, berat badannya dikontrol, tekanan ke diafragma juga berkurang.
Ini nanti GERD-nya akan baik.
Saya ada beberapa kasus seperti itu.
Itu berhasil, sukses.
Mengurangi berat badan dan juga mengurangi GERD.
Nah, ada kalau memang tadi ya, misalnya saya temukan yang misalnya grade-nya sampai C gitu.
Kita mau operasi, tapi saya mesti mengingatkan.
Karena ada beberapa case yang sudah dioperasi yang namanya fundoplication.
Jadi fundoplikasi, jadi ya untuk memperkuat itu dalam hitungan beberapa tahun bisa kambuh lagi dia.
Karena dia gaya hidupnya nggak berubah.
Berat badannya tidak dikontrol, makannya juga masih kayak begitu.
Akhirnya yang udah rapat ini tadinya klepnya lemah, dirapetin, gara-gara nggak dijaga, ngelonggar lagi.
Saya ada beberapa kasus yang seperti itu.
Jadi prinsipnya tetap gaya hidup itu mesti dirubah dulu.
Tapi kalau misalnya sudah ada gejala kanker kayak begitu, ini termasuk salah satu yang sulit untuk disembuhkan atau?
Ya kalau udah sampai cancer ya mesti dioperasi.
Jadi dipotong itu nanti sebagian lambungnya juga dibuang, maka kerongkongannya disambungin ke dalam lambungnya.
Tapi nah itu masalahnya.
Kecuali kalau sudah menyebar.
Kalau sudah menyebar ya sudah susah ditangani.
Nah, kalau misalnya menguatkan lambung secara
Tadi kan misalnya kalau makan keju sama coklat.
Bisa memperlemah sphincternya atau ininya lah katupnya.
Atau minum kopi bisa memperbanyak.
Ada nggak yang diet atau makan makanan yang justru memperkuat dari segi pencernaan kita sehingga tidak mungkin bagi asam lambungnya itu naik gitu?
Ya, salah satu sebenarnya kalau dari segi makanan tadi kita menghindarin makanan yang tadi.
Kemudian tadi tips yang tadi makan jangan terburu-buru intinya.
Ya, makanya terburu-buru sehingga tadi si klep itu juga nggak cepat buka tutup gitu.
Nah, ada memang ada fisioterapi ya.
Ada latihan-latihan untuk diafragma ini yang juga bisa memperkuat itu tadi.
Gitu ya. Memang ada teknik-tekniknya tuh, latihan-latihan tersebut tuh gitu ya.
Tapi yang saya sebutkan memang tadi banyak hal yang tadi yang termasuk harus mesti stop stop tadi.
Stop alkohol, stop rokok, ya kopi juga mesti dikurangin gitu, yang juga hal penting selain tadi bagaimana kita bisa memperkuat klep tersebut.
Nah, kalau misalnya minum sambil makan gitu, katanya jangan minum kalau makan makan saja, minum minum saja gitu.
Apakah ada pengaruh gitu sehingga dari segi ininya?
Ya, itu yang saya juga bilang itu hoax sebenarnya.
Sebenarnya kalau kita mau minum, kalau kan makan ini kan biar cepet turun juga.
Jadi nggak apa-apa kita minum di tengah makan atau habis makan langsung minum misalnya seperti itu.
Ini nggak ada masalah.
Justru yang jadi problem adalah kalau kita habis makan langsung tiduran itu dia.
Atau sambil tiduran?
Nah, sambil udah tidur makan lagi kan.
Jadi yang saya bilang tadi gaya ada, harusnya kan ini kan gaya gravitasi dia turun, tapi karena kita tidurnya flat, akhirnya dia mudah untuk balik arah.
Oke, jadi kalau dari segi obat-obatan ini semua tersedia ya.
Tapi kita kan nggak boleh kalau bisa tidak terlalu tergantung pada obat-obatan.
Tapi ada ini yang bisa mengatasi.
Ya, ini yang juga mesti saya sampaikan bahwa GERD ini bisa disembuhkan.
Karena banyak informasi, oh ini penyakit udah deh nasib aja lo kena GERD, nggak bisa.
Obat ini penyakit yang bisa disembuhkan.
Apalagi dengan mengubah gaya hidup.
Ya, pertama memang dua hal. Yang utama adalah mengubah gaya hidup.
Kemudian tujuan dari pengobatan pertama adalah menghilangkan gejala.
Karena gejala itu yang menunjukkan asam lambung itu menyebabkan pedih ya di kerongkongan tersebut.
Kemudian yang kedua adalah mencegah komplikasi.
Tadi nih, kalau si pH ini terus menggerus ini tadi bisa macam-macam sampai tadi.
Dan kalau dia tadi ke mana-mana bisa suara serak, gigi ngilu, telinga berdinding.
Ya, di sininya juga luka, di tempat lain juga luka.
Jadi ini bagaimana kita ini.
Nah, ini yang kadang-kadang obat-obat ini memang dalam 2 minggu pasien itu akan merasa lebih nyaman.
Nah, biasanya mereka nggak berobat, nggak boleh.
Karena si asam lambung ini.
Ada namanya sel parietal di lambung.
Itu harus kita tekan.
Ya, itu sekitar 8 mingguan.
Jadi obat itu walaupun pasien merasa lebih nyaman.
Dia harus tetap mengkonsumsi selama 8 minggu.
Ini yang kadang-kadang.
Ini jarang saya pernah dengar ini.
Ini semacam ya edukasi.
Biasanya sekali wah perih, nggak enak minum.
Terus kemudian tidak lagi mengkonsumsi.
Jadi ini memang betul-betul harus.
Obat untuk produksi asam lambung.
Oke lah, ini biasa temannya seperti antasida.
Antasida itu sifatnya menetralkan.
Jadi ada keluhan, ya.
Tapi kita harus membutuhkan obat yang untuk salah satunya nih proton pump inhibitor.
Jadi obat untuk menghambat pompa proton.
Tapi ini harus pakai resep dokter kan untuk yang ini?
Atau bisa over the counter juga?
Sebenarnya harus resep dokter, tapi beberapa apotek mau ngasih gitu aja kira-kira.
Tapi yang saya bilang mesti minumnya selama 8 minggu.
Nah, ini kan penyakit kan udah.
Penyakit ini termasuk penyakit yang artinya di mana-mana nih, udah penyakit global lah ya.
Dan ternyata dengan obat yang saat ini yang common ini.
Ini ada obat baru lagi.
Obat baru lagi, PCAP nih di market kita ada dua obat ada di sini ya.
Ini obatnya udah ada di sini sekarang.
Dan dia bekerjanya itu lebih spesifik di sel parietal.
Tempat produksi tersebut.
Nah, ini yang kadang-kadang tadi obat-obat yang sebelumnya itu tidak bisa mengcover 24 jam.
Jadi terutama malam hari.
Ini bekerja untuk mengurangi keasaman di lambung itu.
Ya, kerjanya untuk menekan produksi asam lambung.
Dan dia sampai healing 2 bulan ini.
Tapi bukannya kita perlu asam lambung justru untuk mencerna makanan.
Jadi kalau kurang asam lambung juga kan nanti.
Ini yang selalu saya juga pertanyaan.
Jadi saya mesti minum obat.
Benar tadi Mbak Desi bilang.
Yang Maha Kuasa itu menciptakan PH 12 itu ada maksudnya.
Untuk mencerna makanan kita.
Absorpsi vitamin B12 itu diharapkan bisa bekerja dengan baik itu pada saat pH rendah.
Jadi kalau kita menggunakan obat ini jangka panjang tanpa resep dokter,
Misalnya 6 bulan, setahun.
Berbagai macam komplikasi juga bisa terjadi.
Jadi tetap betul.
Kita ini harus tetap menjaga.
Agar kalau udah istilahnya udah mencapai kesembuhan.
Tadi udah selesai, istirahat dulu.
Biasanya kalau memang agak berat saya kasih double dose dosisnya.
Ini kalau untuk PPI misalnya.
Jadi dosisnya double.
Nanti dalam 2 bulan.
Saya akan evaluasi 2 minggu, 1 bulan.
Misalnya udah membaik, itu nanti pasien kita turunin dosisnya.
Bahkan nanti kita istilahnya kita kasih selang sehari.
Jadi artinya dia ngantongin aja obat itu kapan dia kamu minum gitu.
Jadi seperti itu.
Tidak seluruh waktunya dia minum itu.
Nah, memang masalahnya tadi.
Pasien-pasien itu bahwa GERD ini berhubungan dengan kualitas hidup.
Baik itu kualitas makannya.
Kemudian aktivitas fisiknya.
Emosi semua itu akan terganggu.
Nah, jadi kadang-kadang mereka ini merasa obat.
Ini bisa dalam tanda petik bisa menyelamatkan.
Dia bilang, oh ini memang sesuatu yang menyelamatkan.
Sehingga karena rasa cemasnya juga berlebih-lebihan.
Obat itu akhirnya takut dia kambuh seperti dulu.
Dia minum terus.
Itu juga salah.
Itu juga salah.
Dan apalagi kalau misalnya minum obat terus setelah sembuh tidak mengubah gaya hidup.
Nah, itu dia tadi.
Saya bilang ada pasien-pasien saya sudah dioperasi.
Kenapa? Karena gaya hidupnya nggak berubah.
Kadang-kadang kalau udah stres gini sakit kepala.
Akhirnya pilihannya obat penghilang sakit kepala.
Obat penghilang sakit kepala pun bisa jadi masalah untuk lambung kita.
Ini juga mesti hati-hati.
Jadi apa namanya ya tadi mesti balance.

ini kelihatannya sangat bagus sekali ya ini insightnya dan informasinya bagi kita semua
Karena ini bisa dikatakan hampir semua orang ya di
Kita apalagi dengan lifestyle seperti ini, pola makan kita dan lain sebagainya, itu pasti salah satu.
Antara kita pernah mengalami.
Gejala asam lambung. Tapi.
Ini harus dikelola dengan baik dan juga.
Jangan dibiarkan, harus ke dokter.
Mendapatkan obat obatan, tapi yang penting.
Enggak. Tapi idealnya nggak makan obat.
Ya, mungkin tips terakhir ini coba.
Sampai kita nggak perlu.
Mendapatkan walaupun kita punya.
Kesibukan begitu berat di kantor.
Tapi jangan sampai ya asam lambung kita tuh naik gitu.
Oke, ini sekarang kalau dia.
Tadi sudah mendengarkan.
Kalau dia adalah, oh, cocok.
Nih saya GERD, berobat, itu dia yang penting dulu.
Ya kan, berobat. Karena
Berobat ini bisa memutus mata rantai ini.
Karena ini seperti lingkaran setan.
Ketika dia kena GERD.
Dia cemas. Cemas asam lambung.
Meningkat, nggak akan selesai nih urusannya.
Kualitas hidupnya makin menurun.
Ada pasien-pasien saya yang akhirnya nggak mau keluar rumah.
Ada yang pasien-pasien saya dulu.
Aktif, jadi panic attack bilang.
Nanti saya keluar ke rumah.
GERD saya kambuh jadi repot.
Jadi ini yang poin pentingnya adalah.
Ketika Anda punya masalah ini.
Segera berobat, segera bertemu.
Dengan dokter untuk ini bisa diketahui.
Ya sebenarnya gini, bisa dokter umum dulu.
Ya kan, nanti dokter penyakit dalam.
Kalau lanjut bisa ke konsultan.
Nah, sekarang bagaimana kita mencegah?
Tadi kan kita udah tahu tuh faktor-faktor.
Resikonya. Kalau kebetulan kita punya.
Coklat, keju, lemak-lemak ini sebaiknya di.
Kan ada tren ini, mohon maaf ya.
Walaupun kita lihat ini kadang-kadang.
Orang tua itu menyenangkan.
Anak itu bisa macam-macam. Sekarang sih saya lihat.
Kalau kita ke mall gitu ya.
Mereka nyenanginnya tuh dengan.
Nonton gadget segala macam mungkin. Tapi ada juga.
Orang tua yang menyenangkannya itu.
Dengan kasih coklat atau.
Coklat, karena coklat itu anaknya diem gitu. Nah, itu hati-hati.
Karena itu akan berproses.
Juga menyebabkan gangguan.
Pada klepnya in the future karena anak.
Udah diajarin makan coklat keju. Karena
Coklat keju itu bisa kayak nagih juga.
Udah biasa makan coklat, nggak makan coklat kayaknya beda gitu ya.
Itu tadi. Obesitas tadi.
Kegemukan. Jadi kita mesti ingat terus nih.
Berat badan harus dikontrol terus gitu.
Nah, kemudian makan teratur.
Benar tadi, harus makan teratur. Ya.
Makan teratur itu maksudnya bagaimana?
Ini jangan terlalu kenyang juga.
Biasanya kalau orang makan wah lapar.
Saya lapar sekali. Nggak boleh kekenyangan juga.
Karena kalau kenyangan penuh.
Ada goyang-goyang sedikit dia akan balik.
Ke arah ke atas ya.
Jangan terburu-buru tadi makan.
Kebiasaan-kebiasaan terburu-buru tadi mungkin.
Mau nggak mau lah kita mesti gini deh.
Kita juga mesti adil juga.
Buat tubuh kita. Oke lah, Anda kan ada waktu 24
dua puluh empat jam let's say misalnya tidur
Nah, itu juga mesti cukup.
Dengan tidur yang kurang ini juga beresiko.
Untuk GERD tadi. Ya, jadi usahakan.
Tidur 6 jam misalnya. Kemudian.
Kan ada sisa waktu lagi.
Sampai 10 jam oke lah.
Kita macam-macam. Tapi kan di sela-sela makan itu.
Oleh makanya kan kalau
Di kita nggak terlalu umum ya. Coba kalau kita di luar.
Lunch time mau datang.
Mereka nggak terima kan? Mereka benar-benar.
Jam 12, jam 1 ini lunch time, nggak boleh ada.
Aktivitas apa-apa. Kita makan siang mungkin di meja.
Nah, itu dia. Di depan komputer.
Menyelesaikan tugas. Coba deh kalau di luar.
Beberapa perusahaan ketat banget.
Saya rasa itu bagus benar. Kenapa? Karena memang memberikan.
Kesempatan buat 1 jam itu.
Memang break dia. Mau dia lunch.
Dia mau istirahat, benar gitu loh.
Jangan disambil kerja. Itu tadi ya.
Bicara soal waktu istirahat kita.
Kemudian, nah ini memang susah.
Stres kita tinggi.
Pengendalian diri gitu ya. Bagaimana nih?
Ya tentu akhirnya agama lah.
Ya kan kalau muslim oke berzikir.
Kalau mungkin yang non ya mesti banyak doa.
Iya, Amerika ya mesti tetap ya.
Istilahnya mungkin dalam beberapa.
Mungkin pasrah. Atau santai aja.
Ya, relax ya.
Kalau apa sih dunia mau dikejar.
Mau sampai mana sih kasarnya gitu.
Itu dia tadi kan. Jadi artinya ini.
Pengendalian diri menjadi suatu hal yang penting.
Sama juga tadi.
Oke lah misalnya seni.
Misalnya kan olahraga kayak.
Atau berpuisi, berpantun.
Hal-hal seperti ini pun juga mesti kita isi.
Hobi itu penting.
Membuat hati senang.
Iya, kan istilahnya me time.
Kata anak sekarang kan gitu.
Jadi itu mesti itu kita bikin di situ.
Tadi ya udah jaga makannya.
Rokok ya memang susah sih.
Merokok, aduh susah nggak bisa.
Ya paling nggak dikurangin deh.
Syukur-syukur bisa berhenti gitu.
Saya rasa mumpung belum kebablasan.
Jangan jadiin tren lah.
Ya kan mungkin ada reasoning.
Semua di luar moderation dalam lah.
Ya, jadi kita mesti atur semua kan di situ.
Jangan berlebihan lah.
Makan jangan berlebihan.
Ya, prinsipnya seperti itu.
Jadi istilahnya kalau ini kita bisa kendalikan.
Dan satu hal lagi juga.
Kadang-kadang kalau udah stres sakit kepala.
Sakit kepala akhirnya pilihannya obat.
Obat penghilang sakit kepala pun bisa jadi.
Untuk lambung kita.
Jadi apa namanya ya tadi mesti balance.
Ya kan, juga mesti hati-hati apa yang kita konsumsi.
Ya, kemudian relax.
Ya saya rasa ya kita atur jadwal.
Mestinya ya susah ya.
Kalau bilang orang media kan susah waktunya.
Tapi oke lah kalau bisa kita bisa atur lebih bagus.
Tapi bukan orang media saja.
Saya lihat ini dokter juga paling sering stres.
Dokter sendiri pernah ini?
Saya pernah melakukan survei kepada dokter-dokter.
Yang dalam suatu kongres.
Angkanya dokter juga cukup tinggi.
Dari masyarakat umum.
Persen, 27% gitu loh. Ya, apalagi kalau kerjanya terus.
Ya, betul ya kan.
Tapi dokter sendiri gimana?
Dokter Ari sendiri?
Saya sih alhamdulillah tidak GERD.
Tapi memang kadang-kadang kalau terlalu ini.
Juga suka naik juga asam lambung gitu ya.
Saya juga minum kopi gitu kan ya.
Merokok sih enggak. Kalau ada dokter.
Tidak rokok, tidak alkohol.
Karena waktu dari survei yang kita lakukan itu.
Merokok, obesitas, dan umur di atas 50 tahun.
Jadi pada kelompok-kelompok ini memang beresiko.
Lebih beresiko untuk terjadinya GERD.
Dan kalaupun di atas 55 kan hidup lebih santai.
Ya, mesti.
Cuman kita lihat juga banyak anak-anak muda kan sekarang mereka.
Dengan pekerjaan yang begitu. Begitu.
Jadi hobi bagian.
Dan tadi kadang-kadang kopi jadi solusi untuk dia tetap melek.
Tapi di satu sisi.
Usahakan kalau udah.
Kan malam ini diciptakan untuk tidur, tidur deh.
Udah malam ngapain sih gitu misal.
Kecuali pekerjaan lo ya.
Dokter kan mesti kerja pas jaga malam ya silakan.
Teman-teman mungkin di media yang memang mesti syuting malam kan silakan.
Tapi maksud saya ketika ada.
Memang kita bisa itu sebenarnya waktu istirahat kita manfaatin aja.
Kita jaga keseimbangan lah.
Jangan berlebihan dalam melakukan atau mengkonsumsi sesuatu.
Sebenarnya kita bisa hidup ya.
Harus menderita asam lambungnya.
Ini sekarang orang wah ini biasa nih.
Asam lambung naik.
Seolah-olah bagian dari kehidupan mereka.
Itu yang saya bilang jangan menganggap remeh.
Penyakit asam lambung.
Karena bilang, ah ini biasa sakit maag.
Ini udah umum kok.
Ya janganlah.
Kalau bisa sembuh.
Kalau kita bisa baik.
Gimana sih gitu kan.
Iya, dan kalau kita bisa cegah.
Sekali lagi dok, terima kasih banyak.
Edukasinya dan juga tentu saja insightnya.
Dan Anda juga dapat menyaksikan acara ini di cnnindonesia.com.
Dan di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.